Kondisi TPA sampah di Indonesia memiliki persoalan yang sama.
Sampah yang terus menumpuk dan menggunung.
Inilah kondisi TPA sampah di Indonesia.
Inilah sampah kita.

kondisi tpa sampah di indonesia
Mengelola tumpukan sampah di TPA jelas tidak mudah.
Apalagi tempat ini menjadi tujuan akhir.
Hampir semua jenis sampah. Paling tinggi ya, Bang, di atas tumpukan sampah level.
Pernah nemu sampah apa aja, Bang?
Di sini yang Abang lihat sampahnya di sini apa sih, Bang? Sampai ke TPA ini, ke UPST ini, Bang? Nah, sampahnya sih campur aduk ya. Misalnya?
Ya seperti kain, kayu, sama bahkan popok dan pempes pun banyak gitu. Yang paling aneh pernah nemuin sampah apa, Bang? Pernah ngelihat sampah apa di sini, Bang? Ya pernah nemuin dulu ya.
Ya kadang ada juga.
Seperti bayi itu mayat gitu.
Bayi ada gitu.
Tapi menurut Abang sampah-sampah itu sebenarnya yang termasuk yang dibawa ke sini itu masih punya nilai nggak sih, Bang?
Contohnya seperti ini pemulung nih.
Ya, bahan-bahan dari plastik itu kan.
Dikumpulin, dijadikan uang untuk nafkah anak istri.
Memperbaiki tata kelola sampah memang harus dari hulu atau sumber sampah.
Idealnya, sampah tidak hanya dikumpulkan, diangkut, dan dibuang.
Kalau kita bicara TPA, itu adalah tempat pemrosesan akhir, bukan tempat pembuangan akhir.
Sehingga seharusnya memang sampah itu ketika dibawa ke TPA, sampah itu diproses, tidak hanya dibuang.
Jadi artinya belum dikelola baik secara kontrol landfill atau sanitary landfill.
Nah, ini yang terjadi kenapa?
Pengelolaan sampah yang masih dilaksanakan di daerah tuh masih banyak yang kumpul angkut buang.
Sehingga sampah tidak dipilah dulu, kemudian tidak dikelola lanjutan, ya, menjadi circular economy, tapi hanya dibuang begitu saja.
Sehingga pekerjaannya memang menjadi lebih berat.
Walaupun TPA ini ketika awal dibangun oleh Kementerian PUPR.
Itu sudah menganut sistem sanitary landfill.
Tapi karena kendala biaya, ya, sumber daya manusia juga, sehingga pada akhirnya tidak dikelola secara sanitary landfill.
Memilah sampah sejak awal bisa menjadi solusi permulaan bagi tata kelola sampah di Indonesia.
Apalagi bagi tidak sedikit orang, sampah yang terkumpul dan menggunung di lokasi TPS sampah sejatinya masih berharga.
Jika kita bisa memilah sampah sejak awal,
Maka beban penumpukan sampah di lokasi pembuangan dan segala risiko yang selama ini terjadi bisa dihindari.
Tim Liputan CNN Indonesia.